Jelang perhelatan Asian Games Agustus.
Mendatang aturan pemberlakuan ganjil genap diperluas.
Hal ini dilakukan untuk menjamin kelancaran lalu lintas selama acara berlangsung.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta bersama Direktorat Lalu Lintas Polda Metro Jaya.
Akan memperluas penerapan sistem ganjil genap.
Langkah ini dilakukan demi meningkatkan ketertiban.
Keamanan dan keselamatan lalu lintas selama Asian Games 2018 mendatang.
Kepala Subdirektorat Pembinaan dan Penegakan Hukum Polda Metro Jaya mengungkapkan,
Sosialisasi akan dilakukan pada minggu ketiga dan keempat Juni mendatang.
Sementara uji coba akan berlangsung di minggu pertama dan kedua Juli.
Dan dilanjutkan dengan evaluasi pada minggu ketiga Juli.
Dan akan berlaku efektif mulai Minggu ke-4 Juli.
Perluasan tersebut dari mulai S. Parman, kemudian Gatot Subroto, kemudian MT Haryono.
Di Panjaitan, kemudian Ahmad Yani sampai ke TL Coca-Cola Cempaka Putih.
Kemudian kedua adalah di sepanjang runway Kemayoran.
Kemudian ketiga adalah di Rasuna Said.
Kemudian keempat adalah sepanjang Jalan Arteri Pondok Indah.
Yaitu dari Kartini sampai Kebayoran Baru.
Rencana penambahan jalur ganjil genap itu mendapat berbagai respons dari warga ibu kota.
Biasa aja Mbak, yang penting kan sosialisasinya yang penting.
Saya sudah sangat tidak setuju itu.
Sebab bagaimanapun juga ya.
Untuk wilayah Sudirman saja dibuang ke Kuningan ya.
Itu Kuningan juga udah macet.
Kalau kita diperluas ke Kuningan lagi.
Ya sama aja, walaupun gimana pun juga saya rasa ya sama aja.
Tetap macet-macet juga.
Rencananya, sistem ganjil genap ini akan diberlakukan dari Senin hingga Minggu.
Mulai pukul 6 pagi hingga 9 malam waktu Indonesia Barat.
Selama Asian Games 2018 berlangsung.
Yakni 18 Agustus hingga 2 September 2018 mendatang.
Sabila Destu, Jakarta.